Dokter bisa menyarankan adanya operasi pengangkatan gigi bungsu atau biasa disebut cabut gigi bungsu.
Untuk porsi spesial topping lengkap.
Ini bagaimana kita menjadi rumah wayang dunia.
Mie ayam atau bakmi banyak dijajakan dengan gerobak kayak gini nih.